Ketua DPR Puan Maharani mendapat gelar Doktor Honoris Causa dari Universitas Diponegoro Semarang.
Gelar diberikan oleh Senat Akademik Undip karena Puan dinilai memiliki jasa besar dalam bidang kebudayaan dan kebijakan.
Pembangunan Manusia Indonesia selama menjabat sebagai Menteri Koordinator Pembangunan Manusia dan Kebudayaan tahun 2014.
Penganugerahan gelar Dr. Honoris Causa dimulai pukul 13.45 WIB di Gedung Profesor Sudarto Undip.
Para mantan petinggi dan pejabat tinggi negara hadir dalam acara ini.
Antara lain Presiden kelima RI Megawati Soekarno Putri, Wakil Presiden ke-12 RI Yusuf Kala,
Ketua MPR Bambang Soesatyo, Ketua BPK Agung Firman Sampurna, serta Kepala BIN Budi Gunawan.
Dalam pidato ilmiahnya, Puan menyampaikan pendidikan berperan penting bagi pembangunan manusia dan kebudayaan Indonesia.
Untuk itu saat menjadi Menko PMK, Puan fokus menguatkan pendidikan karakter.
Bagaimana kita harus membangun manusia dan kebudayaan Indonesia?
Pendidikan merupakan cara yang sangat strategis dalam membangun manusia dan kebudayaan Indonesia.
Menurut saya, pendidikan harus dimaknai sebagai suatu proses rekayasa sosial untuk membudayakan manusia.
Membuat manusia menjadi berbudaya.
Saat saya menjadi Menko PMK, saya mengkoordinasikan penguatan pendidikan karakter bangsa.
Di semua jenjang pendidikan.
Penguatan pendidikan karakter bangsa diarahkan agar pendidikan bukan sekedar membuat anak menjadi cerdas.
Pandai berhitung atau belajar ilmu.
Akan tetapi, jauh lebih penting adalah bagaimana kecerdasan tersebut membuat anak makin tinggi kebudayaannya.
Atau semakin berbudaya, memiliki jiwa Indonesia.